Kita ke informasi lainnya, Asian Para Games 2018 akan dimulai 6 Oktober mendatang.
Pertandingan akan digelar di beberapa tempat, di antaranya Komplek Gelora Bung Karno.
Kemudian Velodrome Rawamangun dan JIExpo Kemayoran.
Penyandang disabilitas akan diberikan akses masuk gratis untuk menonton pertandingan.
Ketua Indonesia Para Games 2018 Organizing Committee INAPGOC Raja Sapta Oktohari.
Di Kementerian Sosial pada Selasa pagi menyatakan
Tiket dibagi empat bagian, yaitu tiket upacara pembukaan dan penutupan.
Kemudian tiket masuk Senayan, tiket pertandingan, dan tiket pertandingan final.
Khusus untuk penyandang disabilitas yang berangkat bersama rombongan Kementerian Sosial.
Akan diberikan tiket gratis.
Terkait dengan penyandang disabilitas, itu kami akan bekerja sama dengan Kementerian Sosial.
Agar bisa menerima, menampung, dan mengkoordinir.
kementerian sosial akan diberikan tiket untuk menerima menerima dan menerima
dan menerima menerima dan menerima
Di bawah pemerintah untuk bisa mendapatkan fasilitas gratis ke Asian Para Games 2018.
Saya sebagai penyandang disabilitas merasa bersyukur, bahagia.
Dan mengucapkan berbanyak terima kasih kepada INAPGOB dan juga pemerintah.
Termasuk Kementerian Sosial yang udah memberi fasilitas untuk menonton secara gratis.
Dan mudah-mudahan acara Asian Para Games nantinya menjadi sangat sukses.
Dan mengangkat nama baik Indonesia di mata dunia.